Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono didiagnosis mengidap kanker prostat stadium awal.
Lalu pertanyaannya apa saja nih yang menjadi risiko atau faktor risiko serta gejala dari kanker prostat?
Kita akan membahasnya dan bertanya langsung dengan Dr. Agus Rizal Hamid, dokter spesialis urologi.
Selamat malam, dok.
Iya, kata-kata kanker prostat ini menjadi trending nih, dok.
Secara umum apa sih dok gejalanya dan bagaimana caranya mengenali suatu penyakit itu adalah kanker prostat atau bukan? Ya.
Jadi kanker prostat ini berasal dari kelenjar prostat yang berada di bawah kandung kemih.
Nah, dia biasanya berkaitan dengan saluran kemih.
Nah, kalau sudah mulai ada timbul gejala gangguan berkemih seperti misalnya pancarannya melemah.
Kemudian harus mengedan untuk buang air kecil, itu bisa menjadi salah satu.
Itu tanda adanya kemungkinan suatu kanker prostat.
Akan tetapi sebenarnya untuk stadium yang sangat awal itu sangat susah atau tidak ada keluhan sama sekali.
Nah, sehingga sebenarnya yang terpenting adalah kita melakukan screening bagaimana ada kemungkinan risiko kanker prostat dengan pemeriksaan darah, yaitu dengan pemeriksaan PSA.
Oke, ini sesuai sekali ya, karena kalau kita bicara kanker prostat ini juga kadang.
Sering kemudian tidak bergejala ya, dok.
Berarti caranya agar bisa mendiagnosa adalah dengan melakukan tes darah yang tadi dokter sebutkan.
Ya, betul sekali. Dan pemeriksaan darah ini sebenarnya juga tidak rumit.
Kita bisa gabungkan dengan pemeriksaan medical check up.
Jadi kalau para pemirsa melakukan medical check up secara rutin,
Kita bisa langsung gabungkan dan tidak perlu dilakukan pengambilan darah tambahan.
Jadi misalnya pemeriksaan gula darah, kolesterol.
Saya rasa itu juga bisa langsung.
Nah, memang yang penting sebenarnya yang disarankan siapa yang perlu dilakukan screening.
Saat ini yang disarankan adalah laki-laki di atas usia 50 tahun atau laki-laki di atas usia 40-45 tahun apabila ada riwayat keluarganya yang sedarah ya.
Seperti ayahnya atau dari kakek dari ibunya gitu ya, atau saudara atau omnya gitu ya, itu memiliki riwayat kanker prostat.
Nah, itu perlu segera dilakukan screening pemeriksaan PMK tersebut.
Oke, berarti laki-laki di atas usia 45 tahun ya, yang tadi dokter sebutkan itu merupakan salah satu faktor risiko dari kanker prostat.
Utamanya apabila kemudian ada riwayat atau keluarga yang juga mengidap penyakit ini ya dok ya?
Boleh ditegaskan lagi dok, berarti gejalanya apa saja selain akhirnya kesulitan saat kemudian buang air kecil, lalu apa lagi dok?
Ya, jadi kalau itu yang stadium awal ya, jadi keluhan kencing ya.
Nah, sering kali ini diabaikan oleh para penderita karena menganggap karena sudah usia gitu, nah ini jangan-jangan kencingnya terjadi karena masalah usia.
Nah, kalau sudah stadium lanjut karena memang penyebarannya ke semua organ, terutama ke bagian tulang, biasanya juga ada keluhan ya, jadi keluhan nyeri-nyeri tulang ya, kemudian.
Menjadi suatu gejala tambahan. Ya, jadi terus kemudian kalau lokal tadi bisa kencingnya berdarah, ya, kemudian juga apabila masih aktif berhubungan seksual, biasanya terjadi ejakulasi yang juga bisa berdarah.
Oke baik, itu jadi tadi gejala-gejala bagi orang-orang yang mengalami kanker prostat.
Selanjutnya apa dok yang harus kita waspadai untuk bisa mengurangi potensinya?
Penyebabnya apa, dok?
Ya, jadi kalau kita
Bicara kanker itu bicara faktor multifaktorial ya.
Jadi resikonya tadi sudah disebut usia tua,
Kemudian ada riwayat keluarga.
Nah, yang terpenting juga saat ini diperkirakan.
Ada dikaitkan dengan pola hidup yang tidak sehat.
Jadi diet yang tidak seimbang, pola.
Tidak pernah beraktivitas yang baik.
Atau kurang olahraga.
Jadi kaitannya dengan obesitas.
Kemudian istirahat yang tidak cukup.
Dan stres yang terlalu tinggi.
Ini dianggap sebagai pemicu timbulnya kanker prostat.
Baik, Dokter Agus, kalau kita melihat kondisi yang dialami oleh Presiden ke-6 Republik Indonesia,
Ini dinyatakan bahwa kanker prostatnya ini ditemukan di tahap awal.
Kemudian juga saya sempat baca-baca.
Bahwa jika kankernya ditemukan di tahap awal.
Ini kemudian membuat kanker ini.
Tanda kutip kanker prostat itu termasuk dalam yang mudah untuk disembuhkan ya.
Kondisi tersebut benar adanya?
Iya, jadi sama seperti kanker yang lainnya.
Kalau kita temukan stadium dini atau awal.
Itu memberikan angka harapan hidup yang lebih baik.
Kalau kita berbicara kanker,
Kita tidak berbicara tentang sembuh. Jadi.
Tapi kita berbicara angka harapan hidup.
Saya selalu mengatakan bahwa angka harapan hidup.
Penderita kanker prostat yang ditemukan dalam stadium awal.
Kemudian bisa dilakukan tindakan operasi.
Angka harapan hidup dalam waktu 10 tahun.
Artinya misalnya ada 100 orang yang kanker prostat stadium awal.
Orangnya mungkin bisa hidup lebih dari 10 tahun.
Sedangkan kalau sudah terjadi penyebaran.
Angka harapan hidup tadi turun jauh.
50%. Jadi hanya setengahnya yang bisa bertahan hidup sampai 10 tahun.
Pada pasien kanker prostat yang stadium.
Baik, ini pun berlaku untuk semua hal ya.
Artinya adalah pola hidup yang sehat.
Kemudian menjaga asupan makanan.
Kemudian juga aktif berolahraga menjadi satu hal.
Atau beberapa hal yang juga penting untuk dilakukan.
Salah satunya untuk mencegah kanker prostat.
Dan bagi Anda yang mungkin tadi disebutkan oleh Dr. Agus.
Kalau punya riwayat keluarga yang memiliki riwayat penyakit kanker prostat.
Harap segera untuk memeriksakan juga.
Karena itu bisa menjadi salah satu faktor risikonya.
Dan lagi-lagi kalau ditemukan di tahap awal.
Itu artinya akan lebih mudah untuk bisa.
Tanda kutip ya dok ya.
Akan lebih besar angka harapan hidupnya.
Terima kasih banyak.
Dokter spesialis urologi Dr. Agus Rizal sudah bergabung bersama kami.
Malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, dok.
Konferensi tingkat tinggi KTT ASEAN untuk membahas situasi Myanmar besok disebut-sebut akan menjadi ujian kredibilitas ASEAN.
KTT ini diharapkan bisa menghasilkan resolusi kedamaian di Myanmar.
ASEAN harus bisa menekan pemimpin junta untuk menghentikan pendekatan kekerasan terhadap warga mereka sendiri.
Pertanyaannya, masihkah ASEAN punya taring untuk menekan anggotanya?
ASEAN bahkan dinilai terlambat memberi sanksi anggotanya.
Kita bahas malam ini bersama para narasumber bergabung secara virtual Prof. Hikmahanto Juwana,
Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia.
Prof Hik, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung, Prof.
Terima kasih, dan saya akan menyapa Mas Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Yang bergabung melalui telepon. Mas Usman, selamat malam.
Selamat malam, terima kasih banyak. Ya.
Saya ke Prof Hik dulu. Prof Hik, seberapa kompleks situasi yang terjadi saat ini?
Antara Myanmar dan hubungan dengan dunia internasional.
Sudah ada sanksinya, tapi toh juga masih tetap melakukan hal-hal yang merugikan warga negara.
Negara mereka sendiri?
Yang pasti sangat kompleks dan permasalahannya adalah pemerintah junta militer di Myanmar.
Itu mereka tidak tergantung pada negara-negara barat.
Sehingga meskipun negara barat sudah menjatuhkan sanksi untuk para pejabatnya.
Petinggi militernya, bahkan konglomeratnya itu tidak berdampak.
Karena pada saat ini Myanmar itu sangat bergantung secara ekonomi ke China.
Nah, di sini pentingnya ketika nanti KTT akan digelar.
Harusnya ada satu resolusi yang ASEAN harus bisa mendekati China.
Agar China mereka tidak perlu ikut campur dalam urusan Myanmar.
Tetapi mengendorse apa yang menjadi keputusan dari

dalam menangani asean
Harus membuat satu kebijakan dalam menangani.

Tapi apakah betul saat ini di antara negara-negara ASEAN sendiri sebenarnya ada perpecahan?
Maksudnya tidak solid satu suara terhadap junta militer ini.
Karena kita tahu misalnya Thailand punya kedekatan khusus dengan Myanmar misalnya.
Ya, saya rasa seperti itu ya.
Ada indikasi ke sana walaupun tidak terlihat secara kasat mata.
Buktinya ada tiga kepala pemerintahan atau kepala negara yang tidak akan menghadiri.
Dalam hal ini.
Filipina, Thailand, dan Laos kalau saya tidak salah.
Ini menunjukkan bahwa mungkin kalau Filipina dan Thailand tidak setuju bahwa.
ASEAN ikut di dalam masalah domestik dalam negeri di Myanmar.
Sementara Laos yang kita tahu dekat dengan China.
Dia ingin mengatakan bahwa tidak seharusnya masalah ini dibahas di KTT ASEAN.
Tetapi ini masalah yang seperti dikatakan.
Sangat krusial bagi ASEAN.
Karena masyarakat internasional.
Memberikan beban di pundak ASEAN untuk dapat menyelesaikan masalah ASEAN.
Nah, ini yang sulitnya adalah besok.
Pemimpin tertinggi pemerintahan junta akan hadir.
Dan tentu ini akan menyulitkan.
Karena apa pun keputusan yang akan diambil.
Kalau tidak dilakukan secara konsensus.
Maka itu bukan keputusan ASEAN.
Dan saya yakin apa pun keputusan akan ditentang oleh pihak Myanmar.
Oke, saya ke Mas Usman sekarang.
Bagaimana dengan kondisi hak asasi manusia di wilayah Myanmar sampai hari ini, Mas Usman?
Ya, terima kasih.
Kondisinya masih belum membaik ya.
Bahkan dalam laporan pengamatan kami, situasi lapangan justru masih.
Tidak terkendali.
Dan korban-korbannya bukan hanya kelompok-kelompok aktivis, jurnalis, akademisi.
Tetapi juga anak-anak.
Saya kira jumlah anak-anak sudah cukup banyak.
Termasuk yang dicatat oleh Save the Children itu sekitar 50 lebih gitu ya.
Dan korbannya sendiri yang tewas sudah 700 lebih. Gitu ya.
Yang ditangkap itu sudah ribuan.
Dan ada banyak lagi cerita yang sudah dilaporkan oleh berbagai.
Organisasi hak asasi manusia.
Atau majalah-majalah terkemuka seperti Times, Economist.
Atau majalah Indonesia seperti Tempo, BBC, dan juga CNN.
Saya kira seluruhnya sudah menggambarkan betapa kisah-kisah yang terberitakan saja.
Itu masih merupakan sebagian kecil dari gambaran situasi hak asasi manusia di Burma.
Karena itu dengan mencermati situasi hak asasi manusia yang demikian dan
Belum adanya tanda-tanda membaik, saya sangat menyambut inisiatif ASEAN.
Untuk menggelar pertemuan regional secara darurat di Jakarta.
Dan konferensi tingkat tinggi ini saya kira sangat relevan untuk membahas situasi terkini di sana.
Meskipun inisiatif ini tentu datang dari ketua ASEAN, dalam hal ini Brunei Darussalam.